UMKM di Indonesia ini sebagai contoh untuk inklusi ekonomi dan keuangan.
Khususnya tidak hanya UMKM, juga kaum perempuan dan kaum muda.
Bagaimana saya sampaikan, 2/3 dari UMKM Indonesia adalah dimajukan oleh kaum wanita.
Termasuk juga memajukan kesejahteraan keluarga-keluarga kita.
Selamat kepada BI yang sudah membina UMKM.
Semoga makin banyak UMKM yang dibina dan bisa masuk ke pentas dunia.
Kalau tidak kita siapa, dan kalau tidak sekarang kapan?
Memakai produk-produk buatan dalam negeri.
UMKM kita itu menjadi lebih mampu untuk meningkatkan dirinya.
Dan menghasilkan produk yang lebih berkualitas lagi.